See. Nanti saya dan tim coba carikan contoh konsep yang cocok dengan.
Kepribadian dan kesukaan pacarnya Mbak Sila.
Maaf Pak, itu suara motornya Den Boy pulang. Permisi, saya mau bukain pintu.
Ah, nggak usah, Bi. Biar saya yang bukain pintu buat Boy. Bibi kerjakan aja kerjaan Bibi di belakang ya.
Gue gak akan pernah anggap Mondi sebagai musuh gue. Karena buat gue sia-sialah ngotorin hati.
Cuma untuk permusuhan yang gak jelas kayak gitu. Gue udah gak ngerti lagi sama isi kepala.
Gak apa-apa kalau belum ngerti. Jadiin PR.
Duduk dulu, Bi. Saya mau bicara hal yang penting sama kamu.
Duduk sini. Nggak apa-apa, Pak, saya duduk di sini. Nggak apa-apa, udah duduk aja.
Bi Salma, Boy kan selalu cerita apa saja soal kegiatan dia dengan Bi Salma kan. Saya pengen tahu.
Apa dia pernah cerita hubungannya dengan seorang perempuan yang bernama Reva? Dan apakah mereka itu pacaran?
Reva? Iya. Setahu saya Den Boy nggak pernah cerita teman perempuan yang namanya Reva, Pak. Apalagi ngebahas soal pacaran sama Reva, nggak pernah, Pak.
Kamu jujur kan sama saya? Beneran, Pak. Dan setahu saya, Pak, Den Boy itu nggak punya pacar sekarang ini.
Maaf, Pak. Saya boleh tanya sesuatu nggak? Soal apa?
Itu Pak, soal Soal Nonsila, Pak. Apa? Apa Bapak yakin untuk menjodohkan Den Boy sama Nonsila?
Emang apa salahnya? Kenapa kamu tanyakan hal itu sama saya?
Bukannya saya mau ikut campur atau bagaimana, Pak. Saya cuma mau ngasih pendapat karena Nonsila itu.
Mantannya Den Boy. Cuma sifatnya itu loh, Pak, kurang baik. Dan menurut saya Non Sila gak cocok sama Den Boy.

Ah, itu kan cuma perasaan kamu aja kali, Bi.
Salma, kamu kan belum kenal mereka. Kamu belum tahu siapa Sila, siapa Bu Hilda. Saya paham betul.
Dengan namanya Bu Hilda. Dia adalah sahabat almarhumah mamanya Boy. Dia tuh orangnya sangat
Baik dan menyayangi almarhumah. Saya menjodohkan Boy dengan Sila karena ini semua adalah rencana.
Yang diinginkan oleh almarhumah. Saya yakin kok, Hilda akan menjaga dan menyayangi Boy persis sama.

Oke, apa pun lah. Anyway, konsepnya mau seperti apa ini?
Mam, biar aku aja yang jelasin ya.
Kan aku yang lebih kenal dan seleranya Boy kayak gimana aku lebih tahu.
Oke Mbak, jadi pacar saya ini namanya Boy.
Dia ulang tahun ke 21 tahun.
Nah, saya mau konsepnya itu yang mewah banget.
Tapi jangan terlalu resmi.
Soalnya Boy itu orangnya santai banget, cool.
Terus dia juga gak suka yang terlalu berlebihan gitu.
Maklum lah, dia soalnya anak motor.
I see. Nanti saya dan tim coba carikan contoh konsep yang cocok.
Dengan kepribadian dan kesukaan pacarnya Mbak Sila.
Maaf, Pak, itu suara motornya Denbo.
Pulang, permisi saya mau bukain pintu.
Ah, nggak usah, Bi. Biar saya yang bukain pintu buat Boy.
Bibi kerjakan aja kerjaan Bibi di belakang ya.
Boy, Bapak baru dapat informasi kalau kamu ternyata masih dekat ya sama Reva.
Apa benar informasi itu, Boy?
Tolong dong gak usah bahas soal ini lagi, aku gak suka, Pa.
Boy, boleh nggak Papa tanya satu hal lagi?
Kamu gak ada hubungan kan dengan Reva?
Dan kalian gak pacaran kan?
Aku udah ngomong berulang kali sama papa.
Aku udah selalu jawab dengan jujur untuk papa.
Aku sama Reva gak pacaran, aku sama Reva gak ada hubungan apa-apa.
Jadi please setelah ini, gak usah bahas soal ini lagi, Pa.
Aku capek, aku mau istirahat.
Sebentar, sebentar dulu, Boy. Papa takut lupa.
Ada yang Papa mau jelaskan sama kamu.
Papa sedang persiapkan rencana pesta ulang tahun kamu nanti yang ke-21, Boy.
Kamu bisa mengundang teman-teman klub motor kamu, ya.
Aku udah gede, Pa. Aku gak butuh perayaan ulang tahun lagi.
Kamu beri kesempatan sama papa.
Papa ingin sekali membahagiakan kamu.
Papa ingin sekali lebih dekat dengan kamu.
Papa masih ingat.
Ketika kamu bicara, kalau sudah terlambat semuanya, memberikan perhatian dan kasih sayang sama kamu.
Tapi bagi Papa, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali, Boy.

Mama bisa aja deh nyimpen kalungnya.
Padahal kan punya aku.
Untung aja ketemu.
Kalung ini pas banget sama baju gue hari ini.
Gak apa-apa lah ya dipakai.
Ntar juga mama pasti nggak tahu kalau ini hilang.
Ntar kan juga gue balik.
Bagus deh.
Kok anak cantiknya mama belum berangkat, Nak?
Iya, ini habis selesai siap-siap. Gimana, Mah? Baju aku bagus kan?
Always nice, princess.
Ya udah, kamu hati-hati di jalan ya.
Jadi gimana hubungan lu sama Reva? Udah jadian belum?
Kalau menurut gua sebagai sahabat baik lo, lu jadiin aja si Reva, pantes lagi sama lo. Pas.
Sebelum lu nyesel. Ntar kalau gue rebut gimana?
Eh, lo lihat antara gua dan Boy. Perbandingannya nggak jauh beda, sama-sama ganteng.
Lo tau gak? Tingkat kehaluan lo udah makin kayak Sila, tau gak?
Untung gue pegang kunci motor gue.
Gue lupa. Motor gue belum dikunci stang.
Ah, lu lupaan gitu semenjak kenal sama Reva, otak lu tuh pikirannya Reva doang.
Gara-gara deket sama lu, Yan.
Gara-gara deket sama lu tuh.
Gua rasa kalau memang nanti Reva sama Boy jadian, Boy bakal bucin tuh sama Reva.
Gue ngantuk denger dongeng dah, yuk masuk kelas.
Tapi gue yakin dia bakal butuh.
saat aja bro seekor di luar kita bisa hubungi bapak dan wabah
jangan kita musti chopper
soalnya ntar balik ntar muslim itu mati
Gue kerjain aja.